Dengan keputusan istana untuk menggratiskan vaksin kepada seluruh rakyat Indonesia, artinya Indonesia membutuhkan lebih banyak lagi vaksin dan perangkat pendukungnya.
Potensi masalah pada proses pendistribusian juga harus dipikirkan lebih detail lagi.
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Dr. Lia Gardenia Partakusuma, Sekjen Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia atau PERSI, dan Alvin Lee, Komisioner Ombudsman RI.
Halo, selamat malam Dr. Lia, Pak Alvin.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Halo Pak Alvin, apa kabar? Bisa mendengar suara saya dengan jelas?
Baik, nampaknya kita masih ada problem komunikasi dengan Pak Alvin. Saya ke Dr. Lia terlebih dahulu.
Dokter, ini kemarin ada upaya dari rumah sakit untuk menawarkan vaksin dengan sistem pre-order.
Dengan keputusan Presiden untuk menggratiskan, bagaimana Persatuan Rumah Sakit menanggapi hal ini?
Apakah proses pre order ini menjadi berhenti atau bagaimana?
Jadi ini yang suara saya cukup jelas?
Oke, jadi mungkin informasi tentang masalah yang disampaikan bahwa adanya pre-order rumah sakit.
Sebetulnya kami tanyakan kepada yang bersangkutan adalah merupakan satu pendataan.
Pendataan untuk mengetahui kira-kira berapa orang yang akan dilakukan vaksinasinya di tempat tersebut.
Seperti diketahui bahwa sebelumnya informasi dari beberapa sumber menyatakan bahwa vaksinasi itu akan ada dua jalur.
Yaitu satu jalur pemerintah dan satu lagi jalur swasta.
Nah, tentu mungkin pihak swasta ini ingin mengetahui kira-kira beberapa sih peminat atau yang ingin melaksanakan vaksinasi di tempatnya.
Memang sebetulnya belum ada instruksi atau belum ada ketentuan dari pemerintah.
Dan kami memang menilai agak terlalu terburu-buru ya rumah sakit ini menginformasikan adanya masalah vaksinasi ini.
Tetapi kami tanyakan sebetulnya ada beberapa rumah sakit menyampaikan sebetulnya hanya ingin mendata berapa sih kira-kira jumlah orang-orang yang akan divaksinasi secara mandiri.
Tetapi dengan dikeluarkannya peraturan.
Atau informasi dari pemerintah, tentunya rumah sakit harus menyesuaikan.
Nah, jadi kami Persi mengharapkan adanya artinya kejelasan mengenai bagaimana teknik nanti pada waktu pelaksanaan vaksinasi.
Beberapa waktu yang lalu memang kami sendiri sudah juga diinstruksikan untuk mendata, yaitu yang dilakukan di rumah sakit rumah sakit pemerintah.
Tapi dalam hal ini memang betul-betul hanya mendata.
Artinya mempunyai perkiraan berapa sih sebetulnya jalur yang harus digunakan.
Atau misalnya berapa rumah sakit yang harus melaksanakan, berapa orang.
Misalnya, nah itulah yang sedang dikerjakan saat ini oleh kami di rumah sakit pemerintah.
Nah, apakah waktu itu rumah sakit swasta juga niatnya demikian?
Nah, itu mungkin perlu saya sampaikan dan kita tegaskan kembali bahwa jangan ada rumah sakit yang pre-order seolah-olah seperti menjanjikan.
Padahal kita tahu bahwa vaksin ini juga belum ada izin tentang mengedarkannya atau melaksanakannya.
Karena sedang menunggu dari Badan POM.
Setelah ada Badan POM mengeluarkan izin, yang kita tahu bahwa saat ini sedang ada uji coba di Universitas Padjadjaran.
Nah, kita berharap bahwa akan ada keluar peraturan atau ketentuan dari pemerintah mengenai teknis pelaksanaannya.
Baik itu di rumah sakit-rumah sakit yang ada di seluruh Indonesia.
Saya ingin konfirmasi, ini kan sudah dibuka pre-order tentunya.
Apakah Persi ini punya data terkait dengan antusiasme warga untuk mendaftar pre-order sejauh ini?
Sejauh ini kalau yang saya dengar dari rumah sakit rumah sakit ternyata memang cukup banyak animo masyarakat.
Dan bahkan beberapa dari mereka juga menanyakan masalah batasan umur.
Nah, kita sampaikan bahwa sesuai dengan uji coba.
Maka yang dilaksanakan.
Yang diumumkan adalah baru 18 sampai dengan 59 tahun.
Nah, tetapi sekali lagi juga dengan ini juga kami menyampaikan jangan sampai ada rumah sakit yang menjanjikan.
Karena bagaimanapun ini belum ada sama sekali ketentuan teknis dari pemerintah mengenai bagaimana pelaksanaannya untuk dilaksanakan untuk seluruh masyarakat.
Yang sudah ada saat ini adalah baru pendataan.
Untuk rumah sakit pemerintah.
Itu saja mungkin.
Dan jumlahnya pun kita masih melaporkan.
Karena kan ada prioritas ya, kalau pemerintah itu kan ada tenaga kesehatan misalnya, atau nanti mungkin akan guru dan sebagainya.
baik belum ada
Jadi mudah-mudahan tidak ada rumah sakit yang menyalahgunakan arti pre-order ini dengan misalnya ada pembayaran down payment atau apa, mudah-mudahan jangan ada.
Kita harapkan bahwa itu adalah semata-mata hanya pendataan.
Jumlah yang nantinya tentu ini diperlukan juga untuk pemerintah.
Ya, itu saja saya sampaikan.
Pak Alvin Lee, ini adalah sebuah langkah yang dilakukan pendataan oleh rumah sakit meskipun rumah sakit membantah beberapa pihaknya bahwa mengambil keuntungan dari hal itu atau keuntungan dari pre-order.
Ombudsman sendiri yang sebagai lembaga yang kemudian mengawasi apa ya?
Distribusi daripada vaksin COVID-19 ini dari hulu ke hilir.
Bagaimana Bapak melihat keputusan Presiden dengan menggratiskan vaksin?
Apakah ini akan semakin sulit?
Karena akan semakin banyak orang yang harus mendapatkan vaksin?
Jadi pertama kami di Ombudsman menyampaikan apresiasi kepada Presiden yang hari ini sudah membuat keputusan menggratiskan vaksinasi untuk seluruh rakyat.

Dan ini akan membuat program vaksinasi itu lebih jelas lagi.
Masyarakat tidak perlu ragu-ragu bahwa semuanya akan mendapatkan pelayanan vaksinasi gratis.
Nah, ini tidak perlu lagi.
Silahkan Pak Alvin.
Dengan program vaksinasi gratis ini tidak ada lagi nanti yang.
Mencoba untuk menjual vaksin ya.
Yang kita khawatirkan kemarin itu kan karena Presiden mengumumkan.
Pemerintah mengumumkan bahwa yang gratis itu hanya sebagian.
Nah, tentunya rumah sakit terutama swasta ini kan melihat ada bisnis untuk melakukan pelayanan vaksinasi bagi yang tidak mendapatkan vaksinasi gratis.
Kemudian dengan adanya pelayanan gratis ini.
Yang perlu dilakukan selanjutnya adalah meyakinkan bahwa pemerintah ini mempunyai sistem distribusi.
Seperti juga pemilu ataupun pilkada.
Itu nanti perlu ada konfirmasi ya, atau melalui kelurahan meyakinkan bahwa siapa saja yang sudah terdaftar. Tinggal nanti.
Gilirannya kapan, dan juga pelaksanaan vaksinasinya di mana.
Saya kira ini akan meredakan kekhawatiran masyarakat.
Dan Ombudsman akan selalu mengawasi bahwa pelaksanaan ini benar-benar direncanakan dengan baik sesuai dengan jadwal.
Sehingga masyarakat tidak perlu lagi khawatir tidak kebagian vaksinasi tersebut.
Pak Alvin, ini kan belum ada peraturan turunan dari statement presiden tadi.
Tapi pendataan warga atau data data warga ini menjadi salah satu hal yang kemudian.
Bisa menjadi masalah karena kita tahu di bansos beberapa waktu yang lalu juga ada hal yang keliru soal pendataan warga.
Ini rumah sakit swasta atau Persi ini mengaku bahwa melakukan pendataan.
Sejauh ini apakah bisa realistis antara pendataan yang dilakukan oleh rumah sakit milik negara dengan swasta agar data itu bisa sinkron?
Ya, yang pertama kita ini Indonesia ini masih lemah dalam manajemen data kependudukan.
Tapi terus menerus diperbaiki dan yang mempunyai data tersebut tentunya adalah Kementerian Dalam Negeri, Direktorat Jenderal Kependudukan dan Catatan Sipil.
Dan itu semuanya dapat diakses oleh berbagai lembaga lembaga negara.
Nah, termasuk juga kemarin digunakan untuk pemilihan umum, digunakan juga untuk bansos dan.

nah kita belajar dari program bansos pada awal awal tahun ini

Ketika awal pandemi memang banyak masalah, tapi terus ada perbaikan.
Dan saya yakin ini data ini terus diperbarui sehingga makin hari makin akurat.
Masalah rumah sakit melakukan pendataan, saya kira itu datanya akan berbeda.
Rumah sakit melakukan pendataan dengan mengiklankan layanan vaksinasi, tentunya data itu merupakan database marketing mereka, bukan public service saya nilai.
Ini adalah data marketing dari rumah sakit. Bagaimana Dokter Lia menanggapi Pak Alvin Lee?
Ini kan karena mendapatkan vaksinnya gratis, artinya bagaimana peluang bisnis dari rumah sakit mengenai aturan baru ini?
Ya, kami sendiri dari Persi ya tentu merasakan terima kasih ya, karena hal ini menyebabkan lebih mudah kita mengatur untuk kegiatan vaksinasi ini di masyarakat.
Artinya tidak ada pembayaran.
Kalau itu sudah ada ketentuannya, kami yakin ini nanti pemerintah akan menyampaikan pada kami, pada masyarakat.
Bagaimana caranya agar pendistribusian ini bisa berlangsung secara baik.
Kami juga sama, jadi kami apresiasi bahwa pemerintah memikirkan bahwa masyarakat itu tentunya harus diberikan kesempatan untuk vaksinasi dengan cara yang sama atau tidak membayar.
Nah, jadi artinya kami nanti akan membantu secara teknis karena pelaksanaannya tentu tidak bisa dalam jangka waktu panjang.
sesuai dengan prinsip vaksinasi kita akan memperbaiki
Vaksinasi, bahwa vaksinasi massal itu sebaiknya dilakukan pada jarak waktu yang tidak terlalu panjang.
Jadi dilakukan dengan cepat, massal, masif.
Nah, tentu itu akan membutuhkan layanan di banyak tempat.
Nah, kami dari rumah sakit akan siap membantu pemerintah, tetapi tolong berikan kami aturan teknis yang jelas.
Nanti kami akan mengatur juga dengan para rumah sakit yang lain.
Kami ada lebih dari sekitar 2.900 rumah sakit.
Tentu dengan petunjuk teknis yang jelas.
Akan lebih mudah buat Persi untuk mengatur kegiatan tersebut.
Tetapi kalau yang kemarin kan mohon maaf karena belum jelas.
Jadi ada dikatakan ada mandiri, kemudian ada yang bisa mendapatkan fasilitas.
Maka mungkin banyak rumah sakit yang ya sebetulnya juga kami mohon maaf karena nampaknya terlalu terburu-buru.
Jadi sama sekali tidak dibolehkan adanya kesan seperti menjual, tapi barangnya ini kan belum jelas, belum ada.
Apalagi kita sekarang sedang uji coba.
Nah, uji cobanya sendiri baru sampai dengan tahap 2 bulan.
Kita akan 2 bulan, 3 bulan, 6 bulan.
Jadi artinya yang 6 bulan ini yang kita harapkan pastinya baru bisa di tahun 2021.
Nah, jadi sekali lagi kami mengharap dari Persi adanya ketentuan teknis yang jelas.
Sehingga nanti kami lebih mudah menginformasikannya pada rumah sakit-rumah sakit di seluruh Indonesia.
Bagaimana cara pelaksanaan agar kami bisa membantu program pemerintah ini dengan lebih baik.
Jadi mudah-mudahan rumah sakit yang sudah mengadakan pre-order itu akan bisa memperhatikan hari ini bahwa pengumuman dikatakan bahwa vaksinasi itu adalah gratis untuk seluruh masyarakat.
Nah, mudah-mudahan bisa dibantu juga dengan kelengkapannya.
Misalnya apa artinya semua peralatan dan juga kebutuhan yang akan diperlukan untuk vaksinasi ini.
Juga kiranya bisa dilengkapi agar semua kegiatan ini bisa berlangsung sesuai dengan harapan pemerintah.
Mungkin itu, Mbak.
Baik, baik. Juknisnya atau petunjuk teknisnya sedang ditunggu oleh Persi.
Terakhir Pak Alvin Lee, Pak Alvin Lee, ini memang juknis belum ada tapi sepertinya akan melibatkan banyak pihak.
Nanti bagaimana untuk pelaporan jika ada dugaan pelanggaran ketika mendistribusikan vaksin?
Ya, saat ini kan masih terlalu dini ya.
Untuk kita masuk ke detailnya, pemerintah sedang menggodok satu peraturannya secara umum.
Kedua juga lembaga lembaga mana yang akan dilibatkan, perannya apa, organisasinya.
Kemudian juga SDM-nya termasuk logistiknya.
Karena vaksin ini kan membutuhkan perlakuan khusus, harus disimpan dalam kondisi suhu yang sangat dingin.
Ini juga membutuhkan.

Pendukung logistik yang tidak mudah.
Kemudian juga nanti siapa yang melakukan vaksinasi, tentunya itu nanti akan ada pelatihan, alat alat dan sebagainya.
Saya yakin dalam waktu dekat ini pemerintah melalui Kementerian Kesehatan.
Tentunya akan merumuskan peraturan, petunjuk teknis, petunjuk pelaksanaan.
Hingga sampai garis terdepan untuk pelaksanaannya.
Karena tidak mungkin hanya merancang peraturan petunjuk pelaksanaan di tingkat pusat.
kejadian penunjuk wakana di tingkat pusat saja
Detail dan itu saat ini sedang digodok.
Apakah nanti hanya di puskesmas atau melibatkan rumah sakit swasta.
Dan juga kalau rumah sakit swasta persyaratan yang mengadminister.
Vaksinasi itu siapa, biayanya berapa, ditanggung pemerintah.
Caranya bagaimana itu semuanya akan diatur.
Karena itu juga menyangkut anggaran negara.
Baik, Ombudsman dan juga Persi menunggu peraturan yang paling detail.
Yang dikeluarkan oleh pemerintah untuk bisa mendistribusikan vaksin.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Terima kasih Pak Alvin Lee dan juga Dr. Lia Gardenia.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Ya, terima kasih, Mbak.
Kemudian masyarakat juga lebih tenang ya.
Agar tidak buru-buru juga mencari vaksin ini.
Karena kita sedang menunggu dan mudah-mudahan ini akan berhasil baik.
Sehingga bisa dimanfaatkan oleh seluruh masyarakat, Mbak.
Baik, terima kasih.
Baik, terima kasih Dokter Lia.